Terpidana kasus korupsi KTP elektronik Setia Novanto mengaku akan menjual aset untuk mencicil uang pengganti atas hukumannya dalam kasus korupsi proyek KTP elektronik.
Sebelumnya, hakim menjatuhkan vonis 15 tahun kurungan, denda 500 juta rupiah, serta uang pengganti sebesar 7,3 juta dolar Amerika. Ya sekarang kan kita susah, udah tersangka semua orang-orang nggak ada yang dekat lagi ya, semua uang-uang yang ditagih juga udah susah ya, salah satunya.
Aset dan saya akan terus kooperatif untuk bantu KPK. Ya. Apa benar di Pondok Indah, Pak? Pokoknya ada. Setya Novanto mengaku siap jika KPK meminta keterangan terkait kasus korupsi.
Bank Century. Ia juga mengaku memiliki data yang kuat untuk mengungkap kasus tersebut.
Kasus korupsi Bank Century ini kembali mencuat setelah salah satu laman internasional yaitu Asia Sentinel menurunkan sebuah laporan investigasi berjudul Indonesia's SBY Government Vast Criminal Conspiracy pada Selasa kemarin.
Dalam laporan tersebut, Presiden ke-6 RI Susilo Bambang Yudhoyono dianggap telah mencuri uang rakyat sebesar 12 miliar dolar Amerika Serikat dan melibatkan 30 pejabat.
Sampai saat ini baru satu orang yang dihukum atas kasus korupsi Bank Century, yaitu mantan Deputi Gubernur Bank Indonesia Budi Mulya. Tentunya kan saya punya data dan
Akurat yang bisa saya akan berikan nanti. Apa ada tokoh lain yang terlibat, Pak, mungkin, Pak? Iya. Ya terlibat hampir, ya tentu kan waktu ada KKSK, ada ini kan sebenarnya itu uratnya sudah kelihatan, sudah bisa diungkap secepat mungkin gitu. Saya yakin KPK bisa cepat dan tentu dengan bantuan kita-kita di DPR, apalagi saya waktu itu sangat kooperatif dan koordinasi sampai itu selesai.
Dan waktu itu kan zamannya SBY dan juga zaman waktu itu kan sekretaris Pak Pardede dan juga Ibu Menteri Keuangan ya.
Dan itu memang ada, ini yang harus dipisahkan antara kebijakan yang hari Jumat, Sabtu, Minggu uang itu dikeluarkan.
Nah, itu rumusnya situ.